Untuk mencegah penyebaran virus corona,
Petugas gabungan dari Polres Kendal, Kodim 0715, Satpol PP,
Serta pemadam kebakaran Kendal, Jawa Tengah melakukan razia keramaian.
Rabu malam, petugas merazia tempat hiburan malam di Kecamatan Kaliwungu.
Usai diberikan arahan, pengunjung dan pemandu lagu diminta meninggalkan tempat.
Dan kembali ke rumah masing-masing.
Jadi khususnya di JPL ini masih banyak di tempat-tempat karaoke dari warga masyarakat.
Yang belum sadar, mereka setelah adanya kedatangan kita, kita kumpulkan, kita himbau mereka.
Baru mereka membubarkan diri.
Di Batam, Kepulauan Riau, jajaran kepolisian Polda Kepri menggelar patroli bersama Rabu malam.
Patroli yang dimulai pukul 21.00 malam ini menyisir sejumlah tempat, salah satunya Pujasera.
Petugas yang mengenakan alat pengaman.
Diri langsung meminta pelanggan dan pedagang untuk bubar dan pulang.
Meski mengetahui peringatan terkait virus corona,
Pedagang mengaku terpaksa tetap berjualan karena alasan ekonomi.
Ya, takut juga sih, tapi karena demi ekonomi susah.
Ya mau tak mau ya untuk jajan anak aja, Pak.
Sementara itu di Kebumen, Jawa Tengah, pengajian dalam rangka Isra Mi'raj Nabi Muhammad.
Di Desa Poncowarno Rabu pagi terpaksa dihentikan.
Panitia bersedia menutup acara setelah Kapolres Kebumen melakukan pendekatan kepada kepala.
Selain itu, Kapolres juga menyampaikan langsung penjelasan dan imbauan kepada seluruh peserta.
Terus terkait dengan adanya corona kayak gini, khawatir nggak warga sini, Pak? Ya, semua khawatir.
Tapi tetap mengadakan pengajian ini, Pak. Udah pengajian, sudah undangan sih, Pak.
Setelah pengajian diakhiri dengan doa, peserta langsung membubarkan diri.
Tim Liputan CNN Indonesia.